Bus ini terpaksa melakukan rem mendadak untuk menghindari tabrakan.
Dengan sebuah sepeda motor di kilometer 42 Jalur Nasional Pantura, Tuban, Jawa Timur.
Sopir bus yang membanting setir ke arah kiri membuat bus oleng hingga terguling.
Naas, pengendara motor tertimpa bus hingga tewas.
Sementara itu, sopir bus mengalami luka serius.
Kecelakaan yang terjadi pada Jumat petang ini juga merusak sebuah warung.
Seluruh korban dilarikan ke Puskesmas Bancar guna mendapat perawatan medis.
Tidak memperhatikan arus dan tidak mengamati situasi lalu lintas. Pak Haji Zubair ini menyeberang jalan dari arah utara ke selatan. Nekat memberhentikan truk tronton yang sedang melaju kencang.
Seorang remaja tewas terlindas di Jalan Raya Warung Kondang, Cianjur, Jawa Barat.

Peristiwa yang terjadi pada Jumat dini hari ini bermula saat sekelompok remaja mencoba menghentikan truk.
Yang tengah melaju dari arah Sukabumi menuju Cianjur.
Namun, akibat beban muatan yang berat, truk tak bisa melakukan pengereman.
Sehingga melindas salah satu remaja yang terjatuh.
Lakukan adalah pengungkapan, sedang mengidentifikasi.
Untuk mengungkap kendaraan yang truk yang menabrak beberapa anak remaja yang sampai dengan akhir meninggal dunia.
Aparat Polres Cianjur masih melakukan penyelidikan atas kejadian ini.
Karena truk yang melindas kabur dari lokasi.
Polisi juga mengimbau agar masyarakat tak nekat melakukan aksi menyetop truk.
Sehingga kejadian serupa tak terulang lagi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.